Tidak ada mahasiswa yang seharusnya gagal kuliah atau tiba-tiba harus membayar lebih banyak akibat daripada kebijakan ini.
Terima kasih Kang Dede dan pimpinan Komisi 10, anggota Komisi 10 hari ini.
Hari ini kami akan mencoba menjelaskan beberapa prinsip-prinsip dasar secara singkat mengenai kebijakan ini.
Tapi sebelum itu, saya mungkin ingin mengucapkan pertama apresiasi sebesar-besarnya atas semua masukan dan kritik dari semua pihak.
Termasuk dan terutama mahasiswa yang mempunyai kepedulian tinggi kepada mahasiswa yang existing maupun dengan mahasiswa baru.
Bahwa ada concern yang sangat tinggi terhadap ini.
Kami juga mengapresiasi perguruan tinggi yang responsif kepada kebutuhan mahasiswa, terutama dari keluarga yang tidak mampu.
Jadi terima kasih sekali lagi Komisi 10 sudah menampung aspirasi dan memberikan kami kesempatan untuk menjelaskan kira-kira sehingga tidak ada mispersepsi mengenai kebijakan ini dan lainnya.
Nah, mungkin yang pertama.
Terpenting adalah prinsip dasar UKT.
Ini harus semua mahasiswa, semua masyarakat harus mengerti.
Prinsip dasar UKT harus selalu mengedepankan azas keadilan dan inklusivitas.
Dan karena itu UKT itu selalu berjenjang.
Artinya, bagi mahasiswa yang punya keluarga lebih mampu, mereka membayar lebih banyak.
Dan mahasiswa yang tidak mampu, dia membayar lebih sedikit.
Ini memang azas yang sudah selama ini dilaksanakan untuk UKT di perguruan tinggi kita.
Karena azas keadilan untuk seluruh rakyat Indonesia itu harus dijunjung tinggi, harus dibela.
Dan hanya mahasiswa yang mampu membayar yang ditempatkan di kelompok UKT menengah dan tinggi.
Nah, jadi peraturan Kemdikbud ini.
Peraturan UKT baru ini hanya berlaku kepada mahasiswa baru.
Tidak berlaku untuk mahasiswa yang sudah belajar di perguruan tinggi.
Jadi masih ada mispersepsi di berbagai kalangan, di sosial media dan lain-lain.
Bahwa ini akan tiba-tiba merubah rate UKT pada mahasiswa yang sudah melaksanakan pendidikannya di perguruan tinggi.
Ini hanya akan berlaku untuk mahasiswa baru.
Dan sebenarnya tidak akan berdampak besar sama sekali kepada mahasiswa dengan tingkat ekonomi yang belum mapan atau belum memadai.
Tangga-tangga daripada UKT ini semuanya itu ada tangganya.
Dan tangga-tangga terendah, yaitu level 1 dan 2 dari tangga tersebut, itu tidak akan berubah.
Yang mungkin akan terdampak adalah untuk mahasiswa dengan keluarga dengan tingkat ekonomi tertinggi.
Memang itu adalah emphasis.
Lagi, tidak ada mahasiswa yang seharusnya gagal kuliah atau tiba-tiba harus membayar lebih banyak akibat daripada kebijakan ini.
Nah, sekarang kami mengetahui bahwa memang ada keprihatinan dari masyarakat dan mahasiswa mengenai apa yang terjadi.
Sekarang kita sudah menjelaskan bahwa ini hanya tidak akan berdampak untuk mahasiswa yang sekarang sedang menjalankan perguruan tinggi.
Beberapa hal yang kami akan commit dari Kemendikbudristek untuk mengurangi kecemasan di masyarakat.
Yang pertama, menurut saya salah satu hal yang harus kita lakukan adalah memastikan bahwa universitas-universitas.
Terutama perguruan tinggi negeri, untuk memastikan Kemendikbud punya peran yang sangat kuat untuk memastikan.
Bahkan untuk tingkat atau tangga tingkat ekonomi yang lebih tinggi, bahwa peningkatan itu rasional dan masuk akal.
Jadi kami mendengar banyak desas-desus ada lompatan-lompatan yang cukup fantastis ya.
Tadi dari Komisi 10 terima kasih sudah memberikan.
Dan saya berkomit beserta untuk memastikan, karena tentunya harus ada rekomendasi dari kami.
Untuk memastikan bahwa lompatan-lompatan yang tidak masuk atau tidak rasional itu akan kami berhentikan.
Jadi kami akan memastikan bahwa kenaikan-kenaikan yang tidak wajar itu akan kami cek, kami evaluasi, kami assess.
Dan saya ingin meminta semua ketua perguruan tinggi dan prodi-prodi untuk memastikan bahwa
Kalaupun ada peningkatan harus rasional, harus masuk akal, dan tidak berburu-buru tergesa-gesa melakukan lompatan yang besar.
Yang kedua adalah, dan ini komitmen bersama, bukan hanya Kemendikbud.
Tapi juga Komisi 10.
Harapan saya ini menjadi komitmen bersama.
Bahwa dengan adanya kebijakan ini mendorong baik Komisi 10 maupun juga Kemdikbudristek.
Untuk berjuang untuk meningkatkan KIPK untuk mahasiswa-mahasiswa yang di tingkat ekonomi yang sangat membutuhkan.
Jadi sebenarnya kami selama ini tentunya KIPK itu sudah meningkat ya dari tahun ke tahun.
Dan banyak kebijakan kita yang malah memperbesar unit cost pada KIPK sehingga bisa masuk prodi-prodi yang mungkin lebih mahal.
Tapi yang dengan akreditasi yang tinggi.
Kami akan terus berjuang untuk ini dan berjuang untuk meningkatkan total jumlah KIPK.
Karena memang Bapak Ibu, situasi yang paling ideal, yang terbaik adalah tangga UKT dilaksanakan.
Sehingga yang mampu membayar lebih banyak, yang tidak mampu membayar lebih sedikit.
Dan untuk melaksanakan efektif, kita harus memastikan di bagian tangga paling rendah yang paling tidak mampu.
Itu diberikan kesempatan melalui KIP.
Jadi komitmen kami adalah untuk berjuang ke kementerian-kementerian lain dan harapan kami Komisi 10 bergabung dengan kita untuk berjuang untuk meningkatkan anggaran KIPK.
Bahwa yang tidak mampu masih bisa mengikuti perguruan tinggi.
Itu mungkin beberapa poin besar yang ingin kami utarakan.
Tentunya setelah ini Ibu Sekjen akan menjelaskan sedikit mengenai postur anggaran kita.
Di mana masih juga banyak sekali mispersepsi di masyarakat mengenai berapa sih anggaran yang dikontrol oleh Kemendikbudristek.
Ini sudah kita ulang ya, tapi mungkin.
Ini bisa diperjelas sekali dan masyarakat dan mahasiswa akan mengerti bahwa yang di bawah Kemendikbudristek itu hanya proporsi kecil dari total anggaran pendidikan.
Yang dikelola sebagai total ke pemerintah.
Lalu setelah Pak Aris akan menjelaskan sedikit detail mengenai bagaimana kebijakan ini akan diimplementasi.
Tapi sekali lagi saya ingin mengapresiasi semua masukan.
Saya tahu banyak kecemasan yang mungkin berdasarkan informasi yang mungkin tidak semuanya informasinya benar.
Tapi juga banyak kecemasan juga mengenai bagaimana keadilan dan afirmasi di sistem perguruan tinggi kita.
Dan menurut saya itu adalah kritik dan masukan yang sangat valid.
Dan saya senang sekali bahwa banyak mahasiswa mengambil tindakan untuk menyuarakan pendapat ini.
Untuk lebih berjuang lagi untuk mahasiswa di Indonesia.
Untuk selanjutnya saya persilahkan ke Bu Sekjen.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.